Sejumlah menteri baru di Kabinet Indonesia Maju mengaku telah memiliki strategi untuk menjalankan amanah dari Presiden Joko Widodo.
Ya, mulai dari berfokus pada program prioritas hingga penyesuaian kebijakan ekonomi di tengah pandemi.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif yang dilantik hari ini Sandiaga Uno mengaku sudah memiliki persiapan khusus.
Dia akan fokus ke pengembangan destinasi wisata super prioritas yang dititipkan Presiden Jokowi selama satu tahun ke depan.
Tenggang waktu yang sangat sempit, satu tahun harus dilihat satu quick wins di tiap-tiap destinasi super prioritas.
Dan quick wins ini tentunya langsung bisa diukur measurable dengan kebangkitan ekonomi sekitarnya.
Jadi kalau kita lihat ada desa wisatanya juga berkembang, terbukanya lapangan kerja, peningkatan penghasilannya di tiap-tiap ekosistem yang mesti kita bangun.
Menteri Kelautan dan Perikanan Sakti Wahyu Trenggono menjalani hari pertamanya dengan menyambangi kantor KKP di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Dia ingin mempelajari kondisi terkini kementerian untuk melakukan pembenahan.
Daripada kementerian ini untuk menjadi kementerian yang bagus dan kementerian yang bisa diandalkan untuk kemajuan bangsa ini.
Karena wilayah laut adalah wilayah yang memiliki begitu besar sumber daya alamnya.
Tentu itu adalah satu sumber daya alam yang harus bisa memberi manfaat buat kesejahteraan bangsanya.
Nah, saya akan melakukan satu evaluasi, akan belajar dulu.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi juga telah mempersiapkan strategi untuk memperbaiki tata kelola Kementerian Perdagangan.
Hingga membangun kepercayaan masyarakat untuk membeli atau membangkitkan kembali geliat pasar di tengah pandemi.
Bahwa tata kelola di Kementerian Perdagangan ini sebagai wasit.
Harus transparan, harus lebih baik, dan dengan cara platform elektronik tersebut dalam perizinan.
Jadi mudah-mudahan itu bisa mengembalikan daripada stabilitas, bukan hanya stabilitas harga.
Tapi stabilitas kepastian hukum yang nanti secara langsung atau tidak langsung memberikan confidence kepada pasar.
Nah, confidence kepada pasar ini akan memberikan trickling down effect.
Salah satunya itu adalah kepercayaan orang.
Untuk orang membeli.
Pemerintahan Jokowi Ma'ruf melakukan reshuffle kabinet setelah beberapa menteri ditangkap karena kasus korupsi.
Hadirnya nama-nama baru diharapkan memberi perubahan positif di pemerintahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.